Ngapain lu pada?
Lu tuh ngomongnya jangan bertele-tele.
Perlu dikasih pelajaran.
Supaya gue tahu masalahnya.
Biar gue enak marahnya.
gak ada yang entar
Mudah-mudahan nggak kenapa-napa.
Ah, kebetulan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadinya ayah mau ke rumah. Ada urusan apa?
Maipah mau nyerang Manoid di rumah.
Bang Muhid. Maaf, Mat. Bapaknya lagi ke Cilacap. Lu ke Pak RW aja, ya.
Ya udah, Bu RT, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ada apaan sih? Gue tadi tuh lagi briefing, gak enak tau gue tinggal.
Ini lebih penting.
Ada yang berantem besar-besaran.
Papa sama Pak Muhyiddin.
Ya mungkin gara-gara lu sama Selvi.
Gue udah gak ada hubungan.
Kalau nggak ada hubungan, kenapa bisa berantem?
Ya mana gue tahu.
Yaudah buruan deh jalan.
Duh, lupa gua.
Gua buru-buru tadi, Kak. Panik.
Lu kasih tahu aja nanti biar gak jadi berantem.
Lu kasih tahu kalau lu jadi mantunya.
Udah mulai belum?
Maipahnya belum datang.
Pintunya Pok Nuni masih tutup.
Jadi Tina teh bisa nonton.
Tapi yang nonton udah banyak.
Aduh, Nyak sih jadi kusut nih.
Kenapa jadi gue yang disalahin?
Nih gara-gara laki lu tuh.
Emang ayah kenapa, Nyak?
Iya, coba tuh kalau kepala lu kagak botak.
Kagak begini urusannya.
Ingat ya, lo catet tuh tanggalnya.
Lo catet hari ini.
Ini udah jadi masalah keluarga.
Pokoknya ibu kagak bakal setuju.
Kalau lo berhubungan lagi sama Andri selamanya.
Kalau lu masih berhubungan sama si Andri,
Itu artinya lu mencoreng nama baik keluarga kita.
Nyak tua setuju banget ya.
Pokoknya mulai sekarang udah.
Lu kagak boleh lagi hubungan sama dia.
Assalamualaikum, Bu RW.
Waalaikumsalam. Ada apaan, Mat?
Maipah nyerbu Manoid ke rumah Bang Muhid.
Aduh, Pak RW lagi kegerogol tuh, Mat.
Pak RT ke Cilacap.
Grogol.
Lu urus aja deh, Mat. Anggap aja lu perwakilannya Pak RW ya.
Ya udah deh, Bu RW. Terima kasih.
Untung dia percaya.
Kalau Pak RW pergi ke Grogol.
Bentar-bentar, lu lama, buruan.
Bentar, Kak, udah deket kok.
Tuh, udah deket rumah yang kita lewatin.
Ini makanya buruan.

Ngapain lu pada?
Hah? Salah pakai
siap siap siap siap
siap siap siap siap
Ingat.
Tadi.

mak mau satu sett
kalau misalnya parcha gak mohon someone moralem